Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi mencekal Menpora Imam Nahrawi ke luar negeri.
Pencekalan ini dilakukan guna kepentingan pemeriksaan terkait perkara dugaan suap dana hibah KONI yang menjerat salah satu menteri Kabinet Kerja tersebut.
Selain Menpora Imam Nahrawi, asisten pribadi Menpora Miftahul Ulum juga turut dicegah ke luar negeri oleh KPK.
Pencegahan ini dilakukan untuk mendalami kasus dugaan suap dan gratifikasi terkait dana hibah KONI tahun anggaran 2018.
Dan sejumlah penerimaan lain terkait jabatan Imam Nahrawi sebagai Ketua Dewan Pengarah Satlak Prima maupun sebagai Menpora.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah, surat pencegahan ke luar negeri untuk kedua tersangka baru pengembangan kasus dana hibah KONI ini.
Sudah dikirimkan ke imigrasi sejak akhir Agustus 2019 lalu.
Selain itu, kami juga sudah melakukan pelarangan ke luar negeri.
Jadi KPK sudah
Mengirimkan surat pada pihak imigrasi sejak akhir Agustus 2019 ini.
Untuk dua orang dalam kasus dugaan suap terkait dengan hibah KONI.
Sebagaimana yang sudah diumumkan kemarin.
Jadi pelarangan ke luar negerinya sudah kami lakukan sejak akhir Agustus 2019 ini.